Sudah sebulan terakhir, apotik RSUD Dr. Muhammad Saleh Kota Probolinggo kehabisan obat.
Ini disebabkan karena piutang BPJS senilai 21 miliar rupiah belum terbayar.
Imbasnya pasien saat ini kesulitan mencari obat-obatan di apotik rumah sakit.
Sejak bulan Oktober hingga hari ini Rumah Sakit Dr. Muhammad Saleh Probolinggo kehabisan stok obat di apotik mereka.
Kehabisan stok obat disebabkan karena piutang senilai 21 miliar dari BPJS, Badan Penyelenggara Jaminan Sosial Pusat, yang belum dibayarkan ke pihak manajemen rumah sakit.
Melayani mulai sampai saat ini, Pak. Jadi klaim kita yang belum terbayar itu bulan Oktober, November, Desember.
Dana rata-rata Dana rata-rata kita itu per bulannya sekitar 7 M. Itu berapa, Bu? 7 7 M tiap bulan. Jadi sampai saat ini Klaim ke BPJS ya?
Sementara menurut pelaksana tugas Wakil Direktur.
Rumah Sakit Dr. Muhammad Saleh, keuangan RSUD-nya defisit karena tunggakan utang itu.
Imbas dari ketiadaan obat ini, para pasien rumah sakit kesulitan mendapatkan obat.
Mereka terpaksa harus membelinya di apotik luar rumah sakit.
Jika BPJS tidak segera membayar utangnya.
Bukan tidak mungkin ratusan pasien rawat inap maupun rawat jalan akan terlantar.